Inilah video viral yang membuat TikToker Lina Lutfiawati
Atau yang dikenal dengan nama Lina Mukherjee.
Menjadi terbelit kasus dugaan penistaan agama.
Ia ditetapkan sebagai tersangka terkait dengan konten makan kulit babi.
Sambil mengucapkan bismillah.
Pada Rabu pagi, Polda Sumatera Selatan kembali memeriksa Lina Mukherjee.
Setelah pada awal April lalu tidak memenuhi panggilan polisi.
Wakil Direktur Ditreskrimsus Polda Sumatera Selatan AKBP Putu Yuda Prawira mengatakan,
Hasil pemeriksaan kasus Lina akan diumumkan secara resmi pada Kamis siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.